Nah, momen hari pertama sekolah ini jadi momen penting bagi anak dan juga orang tua pastinya.
KPAI bahkan ikut bersuara dan juga mengimbau para orang tua untuk mengantarkan anaknya ke sekolah di hari pertamanya.
Nah, untuk membahas soal ini ada Mas Susanto, Ketua KPAI yang sudah tersambung melalui sambungan telepon.
Mas Susanto, selamat malam.
Halo, selamat malam Mbak Puspa.
Mas Susanto, ini kan setelah libur panjang sekali ya.
Akhirnya sekarang anak anak sekolah sudah mulai masuk hari ini.
Dan kalau kita lihat aktivitasnya diwarnai justru peran orang tua juga banyak begitu di sekolah.
Padahal orang tua di sekolah adalah guru gitu.
Kalau dari KPAI sendiri melihatnya peran orang tua di hari pertama sepenting apa sih, Mas Susanto?
Ya, pertama sebenarnya hari pertama itu kan merupakan hari di mana anak beradaptasi dengan lingkungan baru ya.
Menemukan teman baru, menemukan guru baru, bertemu dengan katakanlah.
Bahkan juga lingkungan yang belum tentu sebelumnya anak anak kita well informed lah dengan lingkungan itu kan.
Misalnya ada TK-nya di mana, kemudian SD-nya di mana.
Atau SD di sekolah tertentu kemudian masuk SMP di sekolah tertentu.
Ini hemat kami memang lingkungan baru itu membutuhkan energi baru dan juga semangat baru.
Nah, dalam kerangka membangun semangat baru ini memang support keluarga sangat menentukan ya.
Ketika orang tua tidak hanya bundanya tetapi juga ayahnya, katakanlah begitu.
Menyiapkan waktu mengantar anak itu sebenarnya memiliki dimensi makna yang sangat banyak ya.
Pertama tentu bisa memberikan support dan semangat bagi anak-anak ya.
Ternyata sekolah itu enak.
sekolah itu nyaman loh

Pastikan bahwa anak saat.
sekolah di hari pertama itu buat nyaman dulu.
Ini merupakan prinsip dasar yang memang harus dibangun oleh siapa pun.
Apakah itu sekolah maupun juga orang tua yang menitipkan proses pendidikan di sekolah.
Maka ketika orang tua mengantar ke sekolah itu sebenarnya merupakan support yang sangat besar bagi semangat dan juga kenyamanan pada diri anak.
Yang kedua, tentu ini bagian dari membangun kelekatan antara pihak sekolah dengan.
Proses pengasuhan yang ada di rumah.
Jangan sampai kita hanya mendeliver proses pendidikan karakter dan pencerdasan anak-anak kita.
Ini kepada sistem persekolahan.
Tetapi minus perhatian dari orang tua.
Ini tentu tidak tepat ya.
Perhatian orang tua juga harus benar benar dipastikan.
Nah, peran sekolah juga harus benar-benar dipastikan.
Nah, kalau dari KPI sendiri menilai bahwa peran orang tua sangat krusial begitu di hari pertama sekolah.
Khususnya untuk anak-anak SD yang baru masuk sekolahnya gitu.
Bagaimana kemudian KPAI mendorong pemerintah daerah mungkin untuk mengingatkan pada orang tua yang memiliki anak yang baru masuk hari ini.
Untuk meluangkan waktunya begitu untuk datang ke sekolah?
Ya, ada sejumlah pemerintah daerah menghimbau ya kepada para pegawai dan juga karyawan di areanya.
Misalnya DKI Jakarta juga menghimbau misalnya.
Itu kan bagian dari peran yang positif ya dari pemerintah DKI Jakarta.
Tetapi bagi pemerintah daerah lain yang katakanlah wali kota atau bupati di daerah lain yang memang masih belum ya.
Memandang bahwa ini sebagai satu urgensi.
Hemat kami tahun depan itu penting ya dijadikan himbauan ya.
Ini tentu tidak hanya positif buat tumbuh kembang anak.
Tetapi juga positif bagi ayah.
Bundanya yang bekerja gitu ya.
Ada sejumlah riset mengatakan bahwa menghantar anak ke sekolah itu juga meminimalisir kekhawatiran berlebihan dari orang tua.
Bayangkan saja kalau katakanlah misalnya kekhawatiran berlebihan di hari pertama itu terjadi pada orang tuanya.
Dan orang tuanya meskipun katakanlah terlihat bekerja, kemudian ternyata bekerjanya itu nggak produktif.
Kan nggak tepat juga. Jadi.
Jadi hemat kami memang.
Para pemerintah daerah, perusahaan di suatu, katakanlah suatu lokasi penting mengizinkan ya 1 jam, 2 jam lah ya.
Memberikan waktu kepada karyawan dan staffnya atau pegawainya agar mengantar anak-anak kita.
Karena memang hari pertama itu hari yang menentukan nyaman tidaknya anak itu.
Kalau hari pertama memiliki kesan yang baik.
Hari pertama itu memberikan kesan yang positif.
Buat anak-anak kita.
Insya Allah ke depan proses pembelajaran itu insya Allah akan terbangun dengan baik. Gitu.
Tidak hanya hari pertama, tapi kita tahu anak masuk sekolah ada masa orientasi siswa yang mungkin bisa berlangsung sepekan begitu ya.
Di periode pertama atau di hari pertama ini, mulai dari hari pertama.
Nah, kalau Mas Susanto menilai waktu yang ideal orang tua menemani anak ini berapa lama? Hari pertama saja kah?
Atau seterusnya memang bisa ditinggalkan kepada guru?
Ya, pertama tentu harus.
Dipertimbangkan beberapa hal ya.
Pertama, jenjang sekolah itu jenjang sekolah apa?
Itu juga harus menjadi perhatian ya.
Pastikan bahwa orang tua juga tidak berlama lama di sekolah.
Jangan juga orang tua katakanlah sampai 2 minggu bahkan dikatakanlah 1 bulan ya izin tidak bekerja.
Itu kan juga tidak pas juga gitu ya.
Jadi satu sisi pastikan bahwa.
Anak itu dibangun kenyamanannya, tetapi di pihak lain secara pelan-pelan anak juga dibangun dan ditumbuhkan kemandiriannya.
Jangan sampai anak tidak nyaman di sekolah karena merasa katakanlah manja dengan orang tuanya.
Itu juga tidak baik buat perkembangan yang bersangkutan.
Ini memang harus terukur ya.
Satu sisi memang harus terukur, di pihak lain memang ini harus menjadi concern bersama.
Apalagi saat ini memang.
Bagi anak usia tertentu, terutama untuk SMP SMA kan menghadapi orientasi ya.
Masa orientasi siswa.
Saya kira memang pesan kami, pastikan orientasi siswa ini berjalan dengan baik.
Yang kedua, tidak ada potensi sedikit pun.
Apalagi ada tindakan yang memang bermuatan kekerasan, bullying, dan lain sebagainya.
Ini tidak boleh terjadi.
Nah, kalau kita berbicara soal masa orientasi siswa.
Bagaimana kemudian sekolah seharusnya mengkoordinasikan kegiatan seluruh agenda masa orientasi siswa ini?
Kepada sang orang tua?
Ya, pertama memang penting disampaikan ya.
Kepada orang tua terkait dengan agenda orientasi siswa itu.
Prinsip-prinsip dari kegiatan itu apa ya.
Kemudian target perkembangan yang target atau capaian yang ingin dicapai oleh anak saat orientasi siswa itu apa.
Itu hemat kami memang orang tua juga mengetahui.
Dan yang ketiga adalah proses kegiatannya seperti apa.
Agar orang tua.
Tidak.
Berlebihan, khawatir kepada anak-anaknya misalnya.
Jadi konsep dasar orientasi siswa itu juga orang tua harus tahu.
Agar satu, orientasi siswa itu benar benar ya tidak bertolak belakang dengan konsep dasar sebagai orientasi.
Karena banyak dulu ya.
Meskipun katakanlah sekarang sudah secara kuantitatif relatif menurun ya.
Kasus-kasus terjadi misalnya masa orientasi siswa.
Ternyata oke lah gurunya tidak melakukan.
Tindakan kekerasan pada peserta didik baru.
Tetapi ternyata alumninya misalnya.
Atau kakak kelasnya melakukan itu.
Itu saya kira memang kontrol sekolah harus kokoh ya.
Jangan sampai ada pihak-pihak lain menciderai semangat baik orientasi siswa itu.
Baik, terima kasih banyak Mas Susanto, Ketua KPI atas informasinya.
Baik, sukses selalu Mbak Puspa.